Yang Lebaran nanti saya ke rumah kamu kan?
Ibu Tuti sebentar.
Lagi ke sini Pak Ustadz RW.
Itu mobil siapa yang diparkir di depan warung Tin?
Siapa lagi tamunya ini?
Ada orang datang ke rumah ini.
Kalian tidak kasih tahu saya.
Saya ini ketua RW.
Orang yang paling penting di Ciraos ini.
Dan bukan hanya di Ciraos.
Dan di desa-desa lainnya.
Saya juga dipandang sebagai orang penting.
Berapa penghargaan yang diberikan pemerintah kepada saya?
Seharusnya kalian kasih tahu saya.
Kalian sudah mau main rahasia-rahasiaan sama saya.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Kalian ini pagi tidur, malam tidur, siang tidur.
Puasa itu untuk Allah. Allah yang meminta.
Dari 12 bulan yang Allah sediakan, hanya satu bulan saja Allah meminta kita berpuasa. Kenapa?
Jadi merasa tersiksa, melakukan segala cara untuk menahan lapar. Padahal lapar dalam bulan puasa.
Bukan untuk ditolak, tapi dinikmati, ditafakuri. Menikmati rasa lapar, menikmati menahan.
Hawa nafsu. Seharusnya kalian bangga, bukan tersiksa. Ini seharusnya menjadi bulan yang
Dirindukan, dinantikan. Karena pada bulan ini kita diberi kesempatan untuk memenuhi.
Permintaan Allah secara terbuka. Di dalam salah satu hadis disampaikan tentang puasa.
Harusnya teh semakin lapar, semakin senang. Di Mesir, di Turki, di Maroko, tidak ada yang puasanya kayak.
Kalian wajahnya suram, lesu, menderita. Mereka mau di sana bahagia, gembira, tersenyum, sukacita.
Soy. Hajan. Iya, Pak Ustadz.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hebat. Eyang.
Geledek bener-bener.
Hebat. Ternyata saya sudah disiapkan jadi gubernur. Bahkan.
Hanya membantu, Pak.
Eyang Gledek mah.
Senang membantu orang.
Kalau bapak mau beramal.
Silahkan saja ditransfer langsung ke rekening Eyang.
Eyang teh punya beberapa yayasan.
Yayasan Yatim Piatu.
Dan panti sosial, Pak.
Boleh saya minta nomor rekening Eyang?
Nanti saya kirim via SMS ya, Pak.
Saya senang sekali bertemu dengan Eyang.
Kepala saya jadi enteng.
Hati saya jadi lapang.
Saya senang sekali, Pak.
Kalau begitu saya permisi.
Kamu kenapa dari tadi bolak balik terus?
Perut Febri mules, Pak.
Kamu buka saja.
Udah, jangan dipaksa.
Kan kalau batal mesti dibayar.
Ya memang begitu. Oh.
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Thank you.
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Bye.
Duh.
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Bye.
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Ini nih kita ini.
Ya.
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Aku
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
kamu mau ke rumah
Bye.
Thank you.
you.
Cuk, bulan puasa ini.
Adalah bulan yang sangat penting dalam pekerjaan kami.
Sibuk, cu. Semua istri-istri pulang.
Kalau kamu nggak siap-siap dari sekarang, nanti yang ada kamu malah keteteran.